Kami secara pasti kami tidak tahu. Karena semuanya Ibu almarhum Sesdit yang mengerjakan bersama para direktur.
Cuman kami tinggal mendapatkan laporannya saja. Ini dari sini, dari sini, dari sini.
Adakah permintaan atau pinjaman dari pihak eksternal dari luar sesi developer?
Kami kurang tahu terkait dengan teknisnya untuk hal hal tersebut.
Oke, terkait dengan uang sharing tadi ya.
Saksi juga pernah ada nggak yang tadi kan ada istilahnya uang yang jumlahnya kecil langsung ke Ibu Sesti, ada yang besar.
Kalau dari Panji itu seingat saksi apa saja yang pernah?
Banyak, kadang kalau kunjungan kerja tiba-tiba diminta patungan.
Kalau misalnya kami eselon 1 mendampingi, itu diminta patungan 5 juta, 10 juta, seperti itu.
Itu langsung lewat Panji memintanya?
Kalau yang besar-besar lewat siapa tadi, Pak?
Bu Sesdi diminta oleh Pak siapa tadi Pak?
Pak Kasdi atau Prof.
Imam atau Hatta.
Prof Imam itu selain staf khusus di Kementan, saksi tahu jabatannya adalah ada yang lain nggak yang ditugaskan?
Tugasnya selain selaku staf khusus?
Setahu kami beliau itu dosen ya.
Dosen. Enggak, kalau di Kementan ada dikasih tugas khusus yang lain enggak?
Kalau terkait dengan mutasi pegawai, pemindahan, saksi mungkin ada?
Sebelumnya beliau pernah, kalau tidak salah pernah masuk di pansel.
Pernah ikut sebagai pansel.
Apa jabatan di sana? Kan di pansel itu biasa ada ketua, ada sekretaris, ada bendara, jabatan.
Kami tidak pernah tahu SK-nya di pansel, cuman kami hanya mendengar bahwa beliau pernah jadi pansel.
Oke, kalau kaitannya dengan terkait mutasi pegawai, saksi mengetahui perannya Pak Prof Imam ini?
Ya, kami kalau kami mendengar ya rumor-rumor terkait dengan perannya Prof Imam dalam hal mutasi pegawai.
Oke, ini ada satu, sebentar, rumor-rumor, saksi mendengar dari siapa?
Ya, dari banyak ada pejabat-pejabat setingkat eselon 2, itu saya pernah mendengar.
Yang disampaikan salah satunya misalnya untuk mutasi harus membayar sampai sebesar 300 juta rupiah.
Informasi yang saksi dapat.
Terkait dengan tadi kita kembali yang ke potongan ini ya, dana adanya sharing, bukan potongan, patungan ya istilahnya, patungan.
Pernah juga nggak saksi diminta untuk patungan jumlah selain tadi yang umroh yang sudah saksi jelaskan 1 miliar, ada juga nggak?
Tapi bantuan-bantuan yang lain tidak dianggarkan.
Ada misalnya paket sembako.
Paket sembako pernah diminta sharing eselon 1 kebagian berapa, berapa, berapa.
Yang menentukan jumlahnya siapa?
Yang kami mendapatkan info itu dari Bu Sesdit, kita diminta menyiapkan sekian ribu paket sembako.
Seperti itu yang terinfokan ke kami.
Itu pemberian dari dirjen itu berupa uangnya dikasihkan atau memang sudah berupa barang?
Biasanya diminta berupa uang.
Yang melaksanakan bukan dirjen.
Ini saya kurang tahu untuk penyerahan uangnya, untuk mekanisme penyerahan uangnya, karena semuanya yang menangani Sesdit dengan jajarannya.
Yang merupakan rasio efisiensi.
Di tengah tekanan yang luar biasa dari sisi biaya segala macam.
Kita harus bisa melakukan efisiensi internal.
Maka kita akan pertahankan cost to income ratio kita di level 41 sampai 42%.
Saya kira mungkin ini yang paling penting menyikapi kenaikan BI rate ini.
Bahwa konsekuensi dari kenaikan suku bunga pasti ditanggung rame-rame di pasar ya.
Kemudian kita melakukan adjustment seperti yang tadi saya sampaikan. Demikian.
Ya, kenaikan BI rate ini ditanggung bersama begitu.
Nah, tadi Bapak juga sudah menjabarkan sedikit strategi menyikapi kenaikan BI rate.
Adakah juga bagaimana dengan corporate strategi BRI di tahun 2024?
Baik, di 2024 ini merupakan periode akhir kita untuk
Mewujudkan aspirasi 5 tahunan kita yang kita sebut corporate plan ya.
Jadi kita mentransformasi BRI ini dengan program yang kita sebut Revolution 1.0.
Dan kemudian sekarang kita sudah memasuki periode akhir Prevolution 2.0, yaitu di 2024 ini.
Maka kita masih mengikuti journey itu, yaitu untuk mencapai aspirasi menjadi.
Dan untuk itu kita akan lanjutkan journey ini.
Pertama adalah melalui penguatan kapabilitas retail banking.
Dan yang kedua adalah optimalisasi kontribusi perusahaan anak.
Dan sekarang perusahaan anak BRI sudah lengkap untuk menyediakan produk-produk layanan jasa keuangan.
Dari mulai bank, kemudian insurance, life insurance, multi finance, bahkan venture capital dan lain-lain.
Kita sudah lengkap semuanya dan ini yang kita optimalkan.
Dan kemudian di 2024 ini akan fokus tetap di UMKM kita pasti ya.
Tambah dengan ultramikro sebagai sumber pertumbuhan baru.
Dan kemudian kita pastikan kita punya kecukupan modal.
Di mana CAR kita tadi saya sampaikan di atas 20% ya.
Sehingga itu cukuplah untuk 5 tahun ke depan gitu.
Tanpa harus menahan modal.
Istilahnya bahwa berapapun laba BRI ke depan itu masih bisa dibagi dalam bentuk dividen.
Karena modalnya sudah lebih dari cukup.
Dan kemudian pasti kita harus menjaga likuiditas.
Nggak usah terlalu berlebihan likuiditas, tapi juga jangan sampai kekurangan.
Dan kemudian kita fokus untuk menekan biaya dana.
Dengan mencari sumber-sumber dana murah melalui current account, saving account.
Dan jangan lupa pertumbuhan kita.
Harus kita kelola dengan risk management yang baik.
Sehingga kita tetap ekspansi, tapi tetap dengan risk guidance, risk management yang memadai.
Dan mengikuti prinsip-prinsip ESG, Environmental, Social, and Governance.
Singkat cerita, strategi BRI akan memperkuat kapabilitasnya di retail.
Dan kemudian tetap berada di UMKM.
Dan kemudian untuk tahun 2024, saya kira mengutamakan keselamatan.
Jauh lebih penting daripada menggenjot pertumbuhan.
Dan menggenjot pertumbuhan mungkin saya katakan diperlukan.
Tapi tumbuh itu kan bisa tumbuh negatif, negative growth.
Zero growth artinya tidak tumbuh tapi itu juga tidak turun gitu.
Atau tumbuh positif tapi rendah.
Saya akan memilih tetap tumbuh positif, tapi nggak perlu terlalu agresif.
Tapi yang utama adalah menjaga sustainability dan keselamatan keberlanjutan bank ini.
BRI tetap optimis ya untuk triwulan berikutnya.
Terutama di tahun 2024 ini untuk tetap tumbuh positif.
Terima kasih Direktur Utama BRI Bapak Sunarso.
Telah bergabung di Kompas Bisnis pada pagi hari ini.